Daihatsu kembali hadir di Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS.
Yang digelar di Kota Semarang pada 18 hingga 22 Oktober 2022.
Dengan mengusung tema Advancing Life Tomorrow.
Daihatsu semakin tampil futuristik yang tengah menjadi tren saat ini.
Segmen anak muda serta keluarga muda pun menjadi bidikan utama Daihatsu dalam pameran GIIAS di Semarang.
Terbukti, tiga produk andalan dipertontonkan kepada pengunjung pameran.
Lihat saja detail ketiga mobil andalan Daihatsu ini.
Elegan, sporty, gaul, dan tentunya memiliki harga yang terjangkau.
Soal irit bahan bakar dan mesin yang bandel,
Daihatsu masih menjadi idola masyarakat di tengah naiknya barang-barang kebutuhan saat ini.
Mobil All New Xenia menjadi salah satu mobil yang banyak dituju pengunjung pameran GIIAS Semarang.
Perubahan bentuk model dan tampilan interior yang mewah membuat tak sedikit pengunjung terpikat.
Terlebih, All New Xenia memiliki bodi lebih lebar yang dapat dimuati banyak penumpang, khususnya keluarga, dengan nyaman.
Sini kan dari Daihatsu kan udah terkenal itu ya, bandel kan, mesinnya bandel, bensinnya juga irit.
Perawatannya juga mudah lah, spare part banyak gitu lah. Kehadiran Daihatsu di
Bukti dukungan nyata pada salah baca ulang. Kehadiran Daihatsu di setiap pameran otomotif.
Menjadi bukti dukungan nyata pada pasar otomotif nasional.